Masa aksi Bela Islam Jilid 3 yang akan digelar 2 Desember nanti mulai berdatangan.
Ya, masjid-masjid di sekitar Jakarta pun menjadi tempat singgah.
Untuk selanjutnya para peserta akan berkumpul di Masjid Istiqlal pada hari Kamis pagi.
Salah satunya adalah Masjid Luar Batang di Penjaringan, Jakarta Utara.
Sejak Rabu siang, masa yang akan melakukan aksi damai 2 Desember nanti mulai berdatangan.
Dan sedikitnya 16 orang dari Purwakarta ini tiba di Jakarta dengan menggunakan kereta api.
Meski memperbolehkan peserta aksi untuk menginap,
Namun pengurus Masjid Luar Batang tidak menyediakan bahan makanan maupun minuman.
Diperkirakan Masjid Luar Batak akan kembali didatangi peserta aksi dari Bengkulu dan juga Kalimantan.
Di tempat yang berbeda, puluhan peserta asal Palu, Sulawesi Tengah, Rabu malam juga tiba di Masjid Al-Ihsan, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Mereka mengaku rela mengeluarkan biaya sendiri untuk ikut turun ke jalan.
Jalan pada tanggal 2 Desember mendatang.